Ya, kebutuhan terhadap listrik dan bahan bakar yang semakin meningkat.
Berbanding terbalik dengan kesediaan sumber daya energi konvensional yang semakin berkurang.
Sebab itu perlu ada energi alternatif untuk menjaga ketahanan energi.
Salah satunya adalah pemanfaatan energi panas bumi sebagai energi terbarukan.
Di sisi lain, potensi energi panas bumi sangat besar, tapi belum dimanfaatkan dengan maksimal.
Hal ini antara lain disebabkan oleh harga energi panas bumi yang belum kompetitif.
Bila dibandingkan dengan harga energi fosil.
Juga penguasaan teknologi yang rendah serta keterbatasan dana untuk eksplorasi dan investasi.
Lantas, sejauh mana pemanfaatan energi panas bumi di Indonesia?
Kita akan bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Berdasarkan peta rancangan yang disusun, Indonesia akan menjadi negara penghasil energi panas bumi terbesar di dunia pada tahun 2020.
Capaian ini dilihat dari realisasi pengembangan energi geotermal yang dilakukan PT Pertamina Geothermal Energy.
Hasilnya, Indonesia berhasil menempati urutan ketiga dalam pemanfaatan energi panas bumi.
Yang beroperasi dengan kapasitas 1.300.
Adapun sebaran pembangkit tenaga listrik panas bumi yang sudah terpasang per Desember 2016.
Mulai dari PLTP di Sumatera Utara, PLTP Kamojang di Jawa Barat, hingga PLTP Ulumbu di Nusa Tenggara Timur.
Indonesia memang gudang energi terbarukan.
Saat ini pemanfaatan panas bumi untuk keperluan pembangkit listrik baru 1.698 MW.
Padahal, potensi geotermal di Indonesia tak kurang dari 21.
Melihat potensi besar ini, pemerintah diharapkan terus memberikan kemudahan kepada investor panas bumi.
Melalui pemberian insentif fiskal dan non fiskal.
Sehingga pengembangan dapat terus dilakukan.
Dan mimpi Indonesia sebagai penghasil energi geotermal terbesar di dunia kian nyata.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Indonesia yang terletak di lingkar cincin api Pasifik memiliki limpahan bebatuan yang mampu menampung panas bumi.
Namun untuk memanfaatkan energi panas bumi tersebut,
Perlu pengeboran sumur yang kedalamannya bisa jauh ke dalam perut bumi.
Sebuah usaha yang tentu saja tidak mudah dan tidak murah.
Nah, sejauh mana upaya eksplorasi dan pemanfaatan energi panas bumi saat ini?
Saya sudah ditemani oleh Direktur Utama dari Pertamina Geothermal Energy, Irfan Zainuddin.
Halo Pak Irfan, apa kabar?
Mbak Desi.
Jadi kalau ada Pertamina induknya, nah ini sebagai anak perusahaan ya.
Geothermal Energy, dan Pak Irfan sendiri sudah hampir 3 tahun ya menjabat di sana.
Nah, ini geothermal ini atau panas bumi ini sangat menarik ya Pak Irfan.
Karena kalau tidak salah pemerintah punya target pada tahun 2025.
Nah, salah satunya tentu saja geothermal.
Dan Indonesia seperti kita tadi katakan ya, cincin api.
Oleh sebab itu memiliki.
Jadi luar biasa.
Mungkin Pak Irfan, khususnya Pertamina Geothermal Energy ini.
Mungkin ada bagaimana strategi untuk meningkatkan baik itu eksplorasi dan produksi sehingga bisa kita menggunakan listrik kita melalui.

Jadi memang yang disebutkan tadi kita berada di cincin ya, sabuk vulkanik.
Jadi potensi yang ada yang tercatat sekarang ini di Kementerian ESDM sekitar 29 gigawatt.
Dan itu sekarang.
Potensi yang harus kita gali.
Artinya ada peluang di situ untuk dimanfaatkan.

nah itu sudah
jadi kita bisa menggunakan kapasitas yang sudah terpasang
Install capacity yang sudah terpasang itu sekitar hampir 1.700 megawatt.
Dan ini masih kecil sekali.
Jauh di bawah.
Kalau tadi potensinya bisa 29 ribu ya.
Jadi ini sebenarnya potensi ya.
Potensi anugerah dari Allah Subhanahu wa taala ya untuk Indonesia.
Yang tentunya harus dimanfaatkan sejauh mana kita bisa mendeliver ini menjadi energi yang.
Dimanfaatkan oleh untuk bangsa dan negara ini.
Itu dari energi baru terbarukan sekitar 46 ribu megawatt, di mana.
7 ribunya itu adalah 7,2 gigawatt itu.
Pengembang geotermal bagaimana.
Nah, khusus Pertamina Geothermal Energy, kami sudah punya roadmap sampai tahun 2025.
Jadi kami sekarang lagi kerja keras.
Jadi cukup signifikan ya.
Cukup signifikan untuk mencapai itu.
Dan kami sudah kerja keras, kami sekarang ada proyek-proyek sedang berjalan dan kami terus melakukan eksplorasi untuk mencapai target kami ke depan.
Dan sampai saat ini dari segi wilayah penguasaannya itu istilahnya itu sudah berapa?
Dan kira-kira berapa yang bisa dikatakan sudah aktif berproduksi dan bisa berkontribusi terhadap pembangkit listrik?
Saat ini Pertamina Geothermal Energy ya, kita bicara dengan konteks Pertamina, kita punya 14 wilayah kerja.
Seluruh Indonesia. Dan yang berproduksi baru 4 wilayah kerja.
Baru 4 ya?
Dari empat wilayah kerja ini, yang on operation kami.
Itu sekitar 587 megawatt yang sudah kita deliver menjadi listrik.
Jadi sekitar 587 di tahun 2017 ini.
Dan harapannya di tahun 2017 ini, harapannya di bulan November, kita akan menambah satu install capacity lagi di Karaha Bodas.
Sekitar 30 MW.
Harapannya total dari tahun 2017 ini menjadi 617 megawatt listrik dari geotermal.
Dan rata-ratanya di mana? Di Jawa atau kita lihat juga di
Yang terbesar masih di Kamojang 235 MW.
Kemudian kita punya daerah baru kita di Ulubelu Lampung itu sekitar 220 megawatt.
Kemudian kita punya di Sulawesi Utara, daerah Lahendong Tompaso.
Itu kemarin 2016 baru diresmikan Presiden tambahan power plant yang barunya.
Itu 120 megawatt.
Nah, kemudian kita punya.
Juga di daerah Sibayak ya, di Sumatera Utara 12 megawatt.
Jadi secara total tahun ini saat ini terpasang 580.
Itu kalau kita lihat dari seluruhnya 29 ribu megawatt itu tersebar rata-rata di Pulau Jawa itu.
Jawa dan Sumatera, Sulawesi.
Itu sudah di mapping itu.
Paling banyak sebenarnya reserve itu berada di mana?
Terus terang gunung api kan terbanyak sekarang masih di Pulau Jawa.
Kemudian di Sumatera, ada juga di Sulawesi.
Dan sebagian di Indonesia Timur, di Nusa Tenggara.
Tapi Pertamina sendiri pada tahun sampai tahun 2025 tadi ada berapa kira-kira total yang kita?
Kita harapkan kita akan mencapai target kita yang sudah kita masukkan dalam roadmap kita dalam aspirasi Pertamina.
Itu sekitar 2,1 gigawatt.
Itu sekarang harapannya setiap tahun kita akan merealisasikan satu-satu ya.
Tahun depan kita akan tahun ini satu yang Karha tadi, mohon maaf, 30 MW.
Kemudian tahun depan kita akan meresmikan.
Lagi satu proyek kita yang ada di Sumatera Selatan, di Lumut Balai.
Itu sebenarnya dua kali 55 megawatt, tapi yang pertama 55 dulu di 2012.
Dan akan berlanjut di daerah Bengkulu, di daerah Hulu Lais.
Jadi betul-betul dikebut ya?
Kita kebut, kita kejar semua ini.
Jadi memang ini sudah kita buat tata waktunya.
Kemudian kita sudah, bahkan sebagian sudah dalam bentuk EPC kontrak ya.
Sudah melaksanakan kegiatan EPC dan pemboran sedang berlangsung juga.
Di daerah Bengkulu tadi di Hulu Lais, Kabupaten Lebong, sorry, Kabupaten Lebong.
Dan di Rejang Lebong kita sedang eksplorasi saat ini.
Eksplorasi baru untuk menambah reserve kita.
Jadi terus bergulir, satu lagi di daerah Jambi, di daerah Sungai Penuh, Kerinci.
Kita masih mengeksplor di sana juga.
Bagian dari proyek yang akan kita menambah kapasitas kita ke depan.
Yang perlu saya garis bawahi bahwa eksplorasi awal dilakukan Pertamina.
Ini harus mau tidak mau harus.
Kemudian kita elaborasi dengan kerjasama dengan mitra kita.
Yang menurut saya juga punya kompetensi yang cukup bagus.
Sudah terbukti mereka sudah mengoperasikan lapangan cukup bagus.
Nah, ini kan ada perusahaan induk Pertamina nya itu sendiri.
Dan ini bagian anak perusahaan Pertamina Geothermal Energy.
Jadi bagaimana hubungannya?
Apakah dari segi pembiayaannya dan lain sebagainya?
Apalagi eksplorasi saya rasa kan awal awal ini kan memerlukan modal yang lumayan cukup tinggi.
Betul sekali Mbak Desi.
Jadi memang Pertamina Geothermal Energy adalah anak perusahaan dari Pertamina Persero ya.
Yang khusus bergerak untuk menangani kegiatan panas bumi di Indonesia.
Jadi BUMN Pertamina Persero, kemudian anak perusahaannya Pertamina Geothermal Energy.
Secara pendanaan, kita ada dua skim pendanaan.
Dari corporate loan itu sendiri, artinya dari induk kami, ya.
Dari induk kami sendiri.
Dan yang satu lagi soft loan.
Nah, ini buat green energy sangat-sangat menarik sekali soft loan yang kita dapatkan dari World Bank.
Kemudian juga dari JICA ya.
Yang selalu mendanai secara tradisional kegiatan kita untuk pengembangan panas bumi di Indonesia.
Pak Irfan, kita break sebentar.
Tapi pada saat ini masih cost center ya.
Tapi kita break sebentar.
Ini karena dari segi bisnis juga sangat menarik.
Tapi tentu saja manfaatnya kan ini harus betul betul long term ya.
Karena aspek renewable-nya atau energi terbarukannya ini merupakan inti lah dari kegiatan ini.
Kita akan kembali sesaat lagi untuk menggali lebih dalam.
Lagi mengenai potensi energi panas bumi dan juga peran ya Pertamina Geothermal Energy.
Tetaplah bersama Insight.
Iya, Anda masih bersama Insight.
Saya juga masih ditemani oleh Direktur Utama Pertamina Geothermal Energy.
Kita bicara mengenai rencana ya untuk Indonesia mengembangkan energi panas bumi.
Nah, salah satu tentu saja yang kita miliki adalah energi geothermal atau panas bumi.
Ini ada bosnya ini yang khusus harus memenuhi target-target yang cukup ambisius ya.
Tadi saya tanyakan ini salah satu mungkin yang membuat ini agak lama ya itu dikembangkan.
Saya lihat ini karena costnya memang cukup tinggi ya.
Dan sekarang ini juga masih lebih banyak eksplorasinya atau sudah menikmati manfaat dari profit penjualan perusahaan listrik negara atau PLN?
Yang jelas Pertamina Geothermal sudah mendeliver listrik, artinya kita sudah punya revenue.
Sudah ada revenue.
Sudah ada revenue tetap yang saat ini sebagian kita gunakan buat investasi.
Tapi itu belum cukup.
Karena terus terang margin kita tidak terlalu besar ya.
Tidak seperti di migas.
Proyek kita returnnya lebih cepat, kalau di geothermal perlu lebih lama.
Sorry, selama ini penjualan listriknya ke PLN.
PLN dalam hal ini bukan pemilik juga ya, atau mereka
Jadi keterkaitannya dengan PLN adalah sebagai buyer kita.
Sebagai buyer saja.
Jadi hanya ke PLN saat ini.
Sebenarnya ada dua mekanisme ya yang saat ini ada di industri geothermal yang indirect use seperti buat power plant ya.
Yang saat ini dibangun oleh PLN.
Dibangun oleh pengembang, kemudian jual listrik ke PLN.
Satu lagi yang direct use.
Direct use ini di luar energi ya.
Artinya pemanfaatan yang langsung seperti buat pariwisata.
Kemudian perikanan, perkebunan.
Nah, itu berapa persen selama ini?
Selama ini di Indonesia ini belum berkembang.
Masih belum berkembang.
Masih revenue dari.
Iya, jadi kita lebih cenderung dari pemanfaatan powernya, energinya.
Saat ini Pertamina melakukan ini dari skala-skala CSR saja yang sudah dilakukan.
Jadi tidak ada profit di situ.
Kita membantu masyarakat.
Seperti kita juga ada di beberapa tempat itu membuat pemanas gula aren ya di Sulawesi Utara di Lahendong itu.
Itu dengan memanfaatkan panas yang ada di energi panas bumi ini.
Tapi tujuan utama itu adalah untuk pembangkit tenaga listriknya.
Tapi di beberapa tempat ya di luar negeri yang sudah lebih maju, mereka itu menjadi devisa juga buat mereka.
Terutama dari pariwisata geotermal.
Nah, ini dia salah satu challenge pasti lokasinya ya.
Ini kalau panas bumi kan biasanya daerahnya kan pegunungan.
Di situ ada hutan dan lain sebagainya. Ini.
Dari segi risiko, tantangan, tapi juga perundang-undangannya.
Karena saya lihat juga banyak geothermal atau panas bumi ini kan pasti di daerah yang hutan lindung lah.
Istilahnya selama ini tidak boleh dijamah, dirusak dan lain sebagainya, Pak Irwan.
ya benar sekali mbak des
Jadi anosmia sangat, sangat spesifik sekali ya karakteristiknya itu.
Pertama, yang investasinya harus tinggi.
Kita harus buat infrastruktur di ketinggian tertentu.
Itu kita yang buat.
Tidak disediakan oleh pemerintah.
Mulai dari kita
Land clearing jalan masuk.
Sampai nanti kita buat lokasi pemboran.
Lokasi tertentu ya.
Itu baru eksplorasi.
Tapi ini di daerah pegunungan yang vulkanonya masih aktif?
Jadi ada resiko kalau misalnya gunungnya.
Ya, kita mengkalkulasi secara subsurface ya.
Mana yang gunung api masih muda dan tua.
Itu kita kalkulasi yang mana bisa kita eksplor dan mana tidak kita bisa lakukan.
Di beberapa yang sudah kita lakukan seperti di Kamojang itu ya walaupun masih aktif.
Tapi itu benar-benar bisa visible untuk kita lakukan.
Kita gali energi panas bumi.
Dijadikan power buat kita.
Sekali lagi sangat spesifik kalau panas bumi itu.
Teknologinya juga spesifik.
Spesifik.
Investasi yang jelas tinggi.
Kemudian resiko eksplorasinya itu semuanya yang tanggung dari para pengembang.
Jadi belum tentu itu berhasil atau tidak.
Berhasil ya syukur kita bisa mengembangkan.
tapi kalau tidak risiko kita tanggung
Itu resikonya ditanggung.
Migas kan ada cost recovery segala macam.
Nah, kemudian tadi dari lokasinya sangat spesifik sekali.
Kita berada di ketinggian.
Kemudian rata-rata di hutan ya.
Bisa hutan lindung, bisa hutan konservasi.
Tapi konsekuensinya kan juga tidak boleh merusak lingkungan dong.
Ya, itu salah satunya. Itu.
Kemudian kita juga punya di daerah Kotamobagu yang saat ini akan kita dapatkan dari pemerintah.
Itu juga salah satu yang saat ini masih kita ujung apa.
Proses izin konservasi perubahan statusnya juga satu lagi di daerah Kerinci.
Ini masih hal yang harus kita urus.
Dengan pemerintah terkait dengan rencana kita ke depan.
Ya, jauh, jauh lebih ribet ya.
Ini berurusannya dengan pemerintah pusat atau juga ikut pemerintah daerah juga?
Ya, daerah mungkin supporting ini harus tetap ada keterlibatan daerah.
Tapi sebenarnya keputusan ada di Menteri LHK ya.
Jadi ada beberapa yang sudah umumnya kalau hutan lindung kami sudah bisa melaksanakan kegiatan.
Sudah terbukti lah.
Termasuk di daerah-daerah baru kita itu sudah kita laksanakan di daerah hutan lindung.
Artinya proses kita lakukan sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Namun yang konservasi ini masih challenge kita dan ini masih kita harapkan dari pemerintah ada kebijakan yang bisa mempercepat proses ini.
Dan apalagi kalau memang targetnya kan kita cukup ambisius.
Tapi komponen paling mahal dalam mengembangkan geothermal ini apa?
Dari segi teknologinya, dari segi pembangunan infrastrukturnya, atau ini kan harus ada cara-cara tersendiri ya melakukan pengeboran di tempat yang susah.
Kalau saya harus membagi investasi di panas bumi, kita bagi dua skim saja.
Pertama di upstreamnya, kemudian di downstreamnya.
Upstreamnya ya mulai dari eksplorasi, kemudian pemboran eksplorasi.
Kalau sukses dapat proven reserve, kita harus mengembangkan dengan pemboran pengembangan, kemudian infrastruktur di upstreamnya.
Kalau dibanding dengan
Dibanding downstream ya.
Downstreamnya.
Jadi resikonya memang sangat tinggi di tahap upstreamnya ini, di tahap eksplorasi.
Dan penuh dengan resiko ya.
Belum tentu kalau.
Dan sekali yang saya bilang tadi, infrastruktur semuanya yang nanggung para pengembang.
Jadi kalau berhasil ya oke, sukses, dia bisa tahap berikutnya.
Kemudian kalau dia gagal sama sekali tidak ada pengembalian dari investasi yang dikeluarkan oleh mereka.
Ini kalau dibandingkan misalnya dengan untuk fossil fuel lah itu seperti minyak atau batu bara yang kita miliki sekarang.
Itu cost untuk mengembangkan ini berapa kali lipat?
Ya, ini saya berapa dari proyek kita bervariasi sebenarnya.
Tapi kalau average saja yang kita lakukan.
Itu untuk 1 megawatt ya.
Megawatt produk yang kita hasilkan itu kita harus invest kurang lebih antara 4 sampai 5 juta US per megawatt.
Jadi cukup cukup besar.
Cukup besar.
Dan ini saya bilang tadi resiko eksplorasinya kita semua yang.
Infrastruktur di awal para pengembang.
Jadi pertimbangan-pertimbangan ini yang membawa kita kayaknya harus ada sesuatu yang mensupport ini agar kita lebih bergairah.
Apa yang perlu ya untuk mendukung proyek ini?
Kita istirahat sebentar.
Irfan, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini untuk membahas apa saja strategi pengembangan energi panas bumi ke depan.
Tetaplah bersama kami.
Ya, masih bersama Insight dan saya juga masih ditemani Direktur Utama Pertamina.
Kita membahas mengenai pengembangan geothermal energy atau energi panas bumi.
Pak Irfan, tadi kita sudah mendengarkan ya, ternyata kan tantangan dan juga cost ya untuk membangun geothermal ini tidak semurah batu bara yang jelas ya.
Karena resikonya lebih besar, teknologinya juga harus lebih canggih dan juga.
Banyak sekali hal-hal yang harus dipertimbangkan.
Karena lokasinya, perizinannya dan lain sebagainya.
Nah, ini kan semua berarti ada dampak terhadap pricing atau harga yang nantinya dijual ke PLN misalnya.
Sementara itu pemerintah juga punya ketentuan regulasi bahwa energi itu harus untuk semua.
Murah dan tidak boleh tidak terjangkau.
ini karena akan menghambat ya pak irfan
Menghambat ya pertumbuhan Indonesia sebagai negara.
Nah, ini bagaimana menyatukan antara semua komponen harga dan cost, harga jual dan lain sebagainya.
Ya, ini memang tantangan tersendiri ya.
Bukan hanya buat kami pelaku dari pengembang, para pengembang panas bumi atau geothermal.
Juga ini sebenarnya juga challenge buat pemerintah sebagai regulator ya dalam hal ini.
Jadi memang sudah saya katakan tadi bahwa kita ya range-nya sekitar 4 sampai 5 ya.
Dan itu kita harus menanggung biaya eksplorasi infrastruktur yang sama sekali itu harus dibuat oleh pengembang.
Jadi dari tahap awal sampai nanti selesai itu fully cost dari para pengembang.
Saat ini untuk pemboran yang kita lakukan itu rata-rata di atas 2000 meter.
Kita punya sumur rata-rata 2.500 bahkan sampai 3.000 meter.
Pasti, jadi ada beberapa lokasi gitu yang bahkan cost-nya itu di atas 9 juta US.
Dolar, 10 juta.
Sementara nanti harus jualnya pakai rupiah kan.
Ya, belum nanti ada risiko-risiko eksplorasi yang harus kita tanggung.
Jadi itu yang challenge kita.
Jadi menurut saya memang ada dua hal sebenarnya yang saat ini harus menjadi concern kita sama-sama.
Para pengembang dan regulator dalam hal ini.
Pemerintah mungkin ya.
Yang pertama tadi masalah.
Itu terus terang itu masih jadi hal yang ya walaupun sudah ada banyak perubahan, tapi kita terus men-challenge supaya ini bisa lebih baik lagi, supaya lebih cepat lagi bisa dilakukan.
Khususnya yang di hutan-hutan konservasi yang saat ini memang energi kita emang ada di sekitar sana gitu loh.
Tapi kembali ke harga itu sendiri kan.
Sekarang sudah ada yang dijual lah istilahnya ke PLN.
Nah, ini cara mencari harga yang memang pada intinya ya supaya tidak tekor atau tidak harus nombok lah istilahnya.
Terus terang semua hasil produksi kita, energi listrik kita itu semuanya ke PLN.
Kemudian disalurkan untuk diindustrikan untuk kepentingan masyarakat atau industri.
Jadi saat ini memang ada beberapa variasi harga yang sudah kita dapatkan yang existing kontrak saat ini.
Itu range-nya emang antara 7, sampai 11 sen ya.
Itu di mana di apa namanya di Lampung itu masih sekitar 7, yang saat ini kita dapatkan.
Kemudian juga di mana di Kamojang sekitar 9,4, kemudian di Sulawesi 11,4 di Lahendong ya.
Dan ada beberapa proyek kita juga yang saat ini masih negosiasi dengan PLN untuk menentukan harga yang wajar dari energi yang kita hasilkan.
Dan ini terus terang sangat terbuka diskusinya.
Jadi investasi yang kita keluarkan itu sangat bisa dipertanggungjawabkan, bisa diaudit oleh pihak mana pun yang berkeinginan untuk melihat seberapa besar investasi yang dikeluarkan oleh para pengembang.
Saat ini memang ada hal yang menurut saya yang perlu dipertimbangkan.
Memang saat ini PLN juga mengembangkan energi lain dari sumber energi lain seperti batu bara.
Kemudian juga mungkin ada gas, ada juga tenaga air.
Yang saat ini mungkin yang menurut saya yang masih mendominasi adalah dari batu bara.
Jadi mungkin ya cross subsidi lah bagi.
Jadi ini perlu dipertimbangkan yang dibilang cross subsidi tadi.
Jadi sekali lagi memang kalau kita lihat dibandingkan dengan energi yang dihasilkan dari batubara, memang harga panas bumi masih lebih tinggi.
Masih lebih tinggi. Tapi nanti ke depannya kan harusnya semakin banyak ditemukan semakin.
Dan ini kelebihan kita, Mbak Desi.
Kalau kita lihat ke depan ini energi fosil kan makin lama makin habis.
Sementara pada makin lama makin bertambah.
Ini spesifik sekali menurut pengertian ini.
Jadi ke depan memang tidak cepat atau lambat, mau tidak mau ini akan dengan sendiri akan.
Apalagi kalau misalnya batu bara dan juga minyak ya, itu harganya sekarang saja kebetulan masih lumayan ya rendah.
Tapi kalau ini ke depannya ya, kan memang investor khususnya swasta.
Tapi kan harus istilahnya kan untung lah ini sebagai bisnis.
Pak Irfan sendiri seberapa sulit atau seberapa menantang untuk mendapatkan investor yang bisa dijadikan partner?
Ya, ini khusus sebenarnya untuk pengembangan energi baru terbarukan, ini green energy lah katakan ya.
Banyak sekali institusi yang berniat untuk mendanai.
Ya, namun mereka juga perlu.
Perlu istilahnya perlu keyakinan.
Apakah funding yang dilakukan akan return atau tidak.
Jadi memang di sini sangat berperan experience dari para pengembang.
Nah, khusus Pertamina Geothermal ini sudah saya katakan tadi sekitar
Kita sudah punya traditional funding kita dari World Bank di samping korporasi ya.
Korporator memang itu masih dominan kita dapatkan.
Kemudian dari yang saya bilang soft loan tadi, the World Bank dan JICA.
Dan ini mungkin nggak semuanya bisa kayak gitu.
Kita mungkin karena sudah eksis.
Sudah beberapa kali melakukan kegiatan dan sudah terbukti kita keberhasilan kita.
Jadi kalau dari sisi funding dari World Bank itu dengan minimal rate itu sangat mungkin kita dapatkan.
sangat membantu ya
Sangat soft sekali gitu.
Dan kita dapat apresiasi terus dari mereka untuk melanjutkan proyek-proyek baru kita yang kalau masih diperlukan untuk funding dari World Bank.
Nah, kalau dari kebutuhan regulasi itu biasanya kan pengusaha khususnya swasta ya sering mengeluh ya mungkin regulasi pemerintah yang tidak mendukung.

Sebagainya, khusus untuk Pertamina Energi Geothermal ini sendiri, apa kira-kira yang masih bisa diperbaiki? Dan Ya, kalau saya
Memang dari struktur pembiayaan ini harus dilihat lagi ya ke depannya.
Mungkin regulasi terkait dengan berapa harga pricing yang pas, yang tepat gitu untuk para pengembang ini supaya mereka bisa.
Memang saya bilang tadi bervariasi sekali, Pak, Mbak Desi.
Tapi kan harus ada harga dasarnya lah, kalau di bawah itu sudah tidak viable ya sebagai bisnis.
Jelas kalau kita compare dengan batubara tadi nggak mungkin lah, pasti kita lebih mahal.
Jadi memang harus ada keberpihakan insight terkait dengan kegiatan kita.
Paling tidak dari sisi investnya kita ada semacam apa ya, kemudahan lah gitu ya.
Katakan infrastruktur, kalau misalnya ini berdekatan dengan apa itu mungkin ada partisipasi government di sini dari infrastruktur.
Jadi kita nggak dari nol.
Ini salah satu juga yang menurut saya bisa membantu.
Kemudian.
Ya, mungkin ada sekarang juga sedang digalakkan namanya Geothermal Exploration Fund itu yang saat ini lagi dipikirkan oleh pemerintah untuk membantu para pengembang untuk mengurangi resiko eksplorasi mereka.
Itu salah satu.
Itu dia. Terobosan-terobosan ini.
Yang saat ini kita masih menunggu seperti apa implementasinya.
Tapi ini sudah hampir pembicaraan sudah cukup jauh.
Mudah-mudahan ini akan sangat membantu.
Tapi sekali lagi.
Dan juga sharing ininya lah, royaltinya atau angkanya.
Mungkin itu salah satu juga.
Dari sisi apa?
Taxation-nya nanti seperti apa.
Katakan ada grace period yang begitu mudah.
Juga cost recovery-nya juga harus Dihitungkan. Tax holiday gitu-gitu ya.
Jadi ini semuanya ya harus inilah.
Harus komprehensif dari mana kita akan bisa membantu mensupport kegiatan ini gitu.
Tapi kalau dari yang sudah jelas tadi ya investasinya cukup tinggi, resikonya cukup tinggi.
Kemudian juga waktunya perlu waktu lama.
Jadi return tuh nggak seperti yang investasi yang lain.
Untuk panas bumi kita bisa sampai.

Jadi kita mulai dari awal sampai tahun ke-7 kita baru bisa produksi.
Dan yang penting regulasi itu jangan diganti-ganti setiap ada pemerintahan baru, ada peraturan.
Mudah-mudahan salah satunya juga yang supaya konsistensi tetap.
Tapi Pak Irfan optimis sampai tahun 2019 ini tetap pembangunan-pembangunan ini sesuai on schedule dan bisa menambahkan terhadap megawatt.
Seperti yang saya katakan tadi, kita bertahap ya.
Sampai 2025 sekitar 2,1 giga.
Kita harapkan di tahun 2021 kita udah di atas 1000 megawatt.
Di atas 1000 megawatt. Ini.
Ini termasuk proyek kita yang sudah berjalan saat ini.
Jadi yang saya bilang tadi ada di Bengkulu, Hulu Lais, Rejang Lebong itu.
Kemudian ada di Kerinci, ada juga di Karaha ya.
Ada juga sekarang kita eksplorasi juga di daerah Bengkulu dan di daerah Sulawesi Utara.
Kalau itu kita lanjutkan nanti akan terus bertambah.
Dan saya sangat yakin pada saat ini akan diperlukan sekali untuk sebagai energi alternatif kita.
Untuk security energi kita.
Terima kasih banyak, Pak Irfan.
Semoga sukses dan sesuai target.
Kita tunggu-tunggu karena energi terbarukan ini merupakan kunci atau jawaban dari bagaimana kita juga menangani climate change.
Atau perubahan iklim yang sekarang saja sudah kita rasakan.
insight akan kembali sesaat lagi
insight akan kembali sesaat lagi
Akan kembali sesaat lagi.
Kali ini untuk membahas lebih dalam mengenai potensi energi panas bumi bersama narasumber lainnya.
Siapa? Tetaplah bersama Insight.
Ya, potensi sumber panas bumi Indonesia merupakan yang terbesar ketiga di dunia setelah Filipina dan Amerika Serikat.
Namun sayang, potensi ini masih belum dimanfaatkan secara maksimal.
Nah, salah satu penyebabnya adalah pengembangan energi terbarukan ini harus mau tidak mau bersaing dengan energi lain.
Seperti minyak bumi dan batu bara yang harganya juga jauh lebih murah.
Untuk memahami lebih dalam mengenai masalah ini, di studio telah hadir bersama saya anggota Dewan Energi Nasional,
Abadi Purnomo. Halo Pak Abadi, apa kabar?
Baik.
Abadi juga pernah menjabat sebagai Direktur Utama Pertamina Geothermal ya.
Pada tahun 2008 sampai tahun 2000.
Nah, Pak Abadi, Anda sendiri melihat ya memang sekarang kan kita masih kecenderungan bergantung kepada batu bara dan juga minyak bumi.
Apalagi karena harganya juga masih bagus ya saat ini.
Tapi kalau panas bumi ini dibandingkan dengan energi baru terbarukan yang lain.
Taruhlah hidro, tenaga surya, angin.
Biomas dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya kita memang banyak potensinya, tapi feasible atau tidak?
Ya, jadi intinya begini.
Intinya memang energi panas bumi ini dengan hydro itu back to back.
Jadi artinya mereka itu bisa digunakan untuk base load, beban dasar.
Kalau energi EBT yang lainnya itu biasanya untuk peakers dan intermittent.
Tapi kalau kita berbicara mengenai energi geothermal, dia selalu bergerak pada beban dasar yang bekerja selama 24 jam 365 hari.
Itu keuntungan kita.
Dan yang kedua bahwa ini adalah energi yang renewables karena kita memakai suatu sistem closed circuit.
Jadi artinya uap yang sudah dimanfaatkan terkondensasi kita injeksikan lagi ke dalam perut bumi.
Kemudian yang ketiga ialah bahwa potensi kita cukup besar.
potensi kita cukup besar
Dengan demikian tentunya ini merupakan potensi kita untuk ketahanan dan kemandirian energi.
Iya, ke depannya.
Dan ini sudah merupakan bagian dari strategi ya pemerintah juga.
Nah, idealnya berapa persen dari energi ini dari geothermal?
Ya kalau kita
Potensi yang ada dan juga mungkin minat para.
Kalau kita lihat memang ada keterbatasan.
Bagaimana kita ketahui bahwa potensi kita berjumlah sekitar 29 gigawatt.
dari dua puluh sembilan gigawatt itu sekitar sebelas lima itu diberikan
Setengah itu adalah sumber daya dan sekitar 17,5 itu adalah cadangan.
Dengan demikian yang bisa dikembangkan itu hanya 17,5 gigawatt.
Sementara kalau kita lihat kebutuhan energi kita, kebutuhan listrik kita luar biasa besarnya.

Tidak akan bergerak.
Tapi pemerintah serius ya, khususnya Dewan Energi di sini kan ada presiden sendiri kan yang me-lead itu.
Seberapa?
Serius sehingga ya salah satu mungkin kendalanya adalah lebih mahal lah saat ini untuk memproduksi listrik yang berasal dari panas bumi.
bagaimana untuk menurut anda
Ini mengindikasikan bahwa kita semua sadar bahwa kita tidak bisa lagi bergantung pada fosil.
Oleh karena itu dalam Perpres 22 itu selalu disebutkan bahwa kita meningkatkan dan memboost energi baru terbarukan untuk mencapai semaksimal mungkin.
Kemudian mengurangi penggunaan fossil fuels.
Kemudian batu bara sebagai penyeimbang, dan gas sebagai dioptimalkan.
Dengan demikian kita sudah menyadari bahwa fosil itu ada keterbatasan juga.
Ya, tapi kan untuk salah satu kendala adalah karena harganya relatif masih lebih mahal ya kalau untuk menjual.

dari panas bumi
Pak Abadi sebagai mantan dari Direktur Utama Pertamina Geothermal itu juga.
Dari sisi bisnis lah istilahnya, apa apa saja yang masih diperlukan supaya bisa jauh lebih.
Memang kita masih berkutat pada keekonomian daripada energi panas bumi ini pengembangannya.
Karena kalau kita lihat bahwa 1 megawatt itu memerlukan investasi sekitar 5 juta dolar.
Kalau kita bandingkan dengan coal fires yang hanya 1,5.
Sampai 2 juta dolar itu sudah dua kali investasinya.
Tidak kompetitif lah.
Kemudian kedua juga risikonya jauh lebih besar kalau kita mengembangkan energi panas bumi.
Jadi suka atau tidak suka memang investasinya sudah tinggi.
Tinggal kita melihat bagaimana pemerintah memberikan return kepada pengembang-pengembang ini ya kan.
Kalau kita melihat high risk high return, tentunya pengembang-pengembang itu mengharapkan high return juga.
Tapi kenyataannya bahwa masyarakat kita kan daya belinya belum mampu untuk membeli.
Harga-harga listrik yang terlalu mahal.
Apalagi kan sekarang juga harus ada listrik untuk semua lah istilahnya.
Masih ada subsidi bagi mereka yang kurang mampu. Betul.
Jadi oleh karena itu makanya pandangan kita adalah bahwa bagaimanapun juga pemerintah harus hadir di situ ya.
Pemerintah sudah hadir memberikan insentif insentif baik fiskal ataupun non fiskal.
Banyak sekali sebenarnya insentif fiskal yang sudah diberikan.
Pajak, PPN, kemudian PBB untuk eksplorasi dan sebagainya.
Namun demikian tampaknya ini masih jauh.
Ada beberapa poin yang harus kita teliti lagi.
Sampai seberapa jauh pemerintah bisa memberikan insentif fiskal atau non fiskal sehingga untuk menurunkan investasi itu.
Memperbaiki cash flow daripada.
Nah, menurut Pak Abadi, insentif fiskal khususnya selama ini diberikan, nah ini dari kacamata pengusaha juga.
Ini atraktif atau tidak?
Apalagi mengingat misalnya ya investor, apalagi kita mengharapkan khususnya dari asing.
Mereka bisa saja ya pergi ke negara tetangga lah ya.
Ya, sebenarnya permasalahannya yang sederhana.
Permasalahannya kalau kita di-compete.
kalau kita dikompetisi dengan fosil fuel dalam hal ini batubara tidak mungkin
Jadi artinya kalau kita di-compete dengan BPP, biaya pokok penjualan, biaya pokok produksi daripada listrik.
Yang notabene untuk Jawa Sumatera itu adalah semuanya dari coal fires, kita nggak akan bisa compete.
Tapi begitu kita bergeser ke arah timur, di mana digunakan diesel, nah kita akan berkompetisi di situ.
Jadi memang ada sedikit lag di situ.
Artinya kalau kita masuk ke Jawa dan
Sumatera ini seharusnya memang diatur tersendiri dibandingkan dengan energi fosil.
Kemudian kedua, kalau kita lihat sebenarnya insentif fiskal dan non fiskal sebagaimana saya sampaikan ini masih cukup bagus lah.
Hanya masih juga ada beberapa artinya pungutan-pungutan atau iuran-iuran yang perlu kita teliti kembali.
Sampai seberapa jauh itu mempengaruhi daripada cost itu sendiri.
Tapi sampai saat ini, apalagi dengan harga batubara dan minyak bumi yang

Walaupun ya mungkin kebijakan ke arah situ juga bagi para industri mining dan batubara juga ini bagaimana komitmen pemerintah sebenarnya.
Tapi appetite investor untuk masuk khususnya ke geothermal ini.
Anda lihat semangat atau sebenarnya masih ini bukan prioritas lah saat ini?
Ya, untuk investor sendiri mereka sangat sangat antusias untuk mengembangkan ini di Indonesia.
Apalagi kalau kita tahu bahwa cadangan kita terbesar di dunia.
Satu itu. Kemudian kedua juga kalau mereka bekerja di daerah-daerah yang lain, katakanlah bekerja di Filipina sudah hampir habis resource-nya.
Jadi orang-orang Filipina pun akan bergerak di Indonesia.
Namun demikian appetite itu akan timbul apabila marketnya terbentuk kan.
Marketnya sekarang menjadi permasalahan adalah single buyers, single off takers, PLN.
Di mana dia mempunyai kemampuan menolak atau menerima.
Nah, ini yang menjadi kendala kita kan kira-kira kan gitu.
Jadi mungkin memang harus ada keharusan lah bagi PLN untuk membelinya.
Kalau tidak ya bisa.
Tapi ini kan bukan model bisnis model yang sustainable ya secara jangka panjang.
Kalau harus single buyer itu.
Idealnya nanti seperti apa?
Harus ada semacam ya perluasan lah daripada buyer itu sendiri kan.
Sehingga dalam pola pikir kita ya memang kalau kita merefer kepada undang-undang kelistrikan juga sebenarnya kan PLN itu bisa dibagi per wilayah, per region, per region.
Punya kekuasaan sendiri untuk bisa mengembangkan daerah-daerahnya sendiri.
Barangkali itu jauh lebih baik daripada sekarang semuanya dipegang oleh holding PLN sendiri.
Di mana semua decision ada di pada holdings.
Sehingga apa pun juga nanti dalam hal penentuan tarif menjadi di mix together seluruh Indonesia jadi satu.
Sehingga kita akan selalu kalah, berkompet.
Kalah dianggap mahal.
Ini menarik kalau begitu.
Sekarang memang kalau melihat dari wilayahnya itu ya.
Pak Abadi sendiri melihat yang mana yang paling istilahnya prospektif lah ke depan untuk mapping dari geothermal.
Kalau kita lihat prospek sendiri dari cadangannya kan, kalau kita ring of fire dari Sumatera, Jawa, terus kemudian Nusa Tenggara dan Bali.
Kemudian naik lagi ke Sulawesi, Ambon, terus kemudian ke Filipina dan Jepang.
Itu adalah ring of fire di mana situ potensi-potensi geotermal yang ada.
Yang jelas kalau kita di Sumatera dan di Jawa sudah harapannya sudah tipis.
Karena memang Jawa dan Sumatera BPP-nya sekitar 6-7 sen.
Nggak mungkin di capture oleh harga panas bumi yang demikian rendah.
Tapi kalau kita bergerak di timur, apakah di daerah Nusa Tenggara, di Bali, kemudian di daerah-daerah Sulawesi itu masih ada.
Dan juga kebutuhan listrik di sana kan juga masih.
Cuman menjadi permasalahan bahwa potensi sana kecil-kecil pertama.
Kemudian demandnya juga kecil.
Ya, populasinya kan jauh lebih kurang ketimbang Jawa dan Sumatera.
Itu jadi permasalahannya.
Jadi memang harus cari balance yang.
Tapi pada intinya kita memiliki potensi ini dan memang potensi jangan hanya potensi saja ya.
Kita harus jadikan inilah istilahnya bisa digunakan, apalagi kebutuhan listrik kita sangat sangat besar ya.
Baik domestik maupun industri.
Kita istirahat sebentar, Pak Abadi.
Tapi kita lanjutkan setelah yang berikut ini.
Menggali lebih dalam lagi mengenai peluang investasi di energi panas bumi.
Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama.

Anda masih bersama Insight.
Saya juga ditemani oleh anggota Dewan Energi Nasional Abadi Purnomo.
Kita berbicara mengenai peluang untuk investasi khusus di energi panas bumi.
Nah, memang potensinya besar dan kita merupakan negara yang ketiga.
Dan ini kalau kita lihat juga betul betul sangat dibutuhkan.
Karena target kita untuk mencapai 35 ribu megawatt juga masih cukup menantang ya ke depan.
Dan setiap sumber sumber energi yang kita bisa gunakan akhirnya untuk listrik itu sangat diperlukan.
Tapi Pak Abadi, untuk ke depannya kira-kira ini aspek misalnya regulasi, pricing, teknologi, dan lain sebagainya.
Ini bagaimana ya?
Ini semua supaya ya membuat bisnis ini betul-betul feasible.
Apa yang kita bisa pelajari misalnya dari negara seperti Filipina yang mirip-mirip lah dengan kita dalam.
Ya, kebetulan kita itu masih punya fosil ya.
Tapi seharusnya kita memang lebih visioner ke depan.
Karena bagaimanapun juga kita sudah negara-negara yang totally import.
Mungkin di Asia ini, mungkin di kawasan Asia ini importer terbesar untuk minyak.
Dan kita juga ingin mengurangi kan karbon emisi.
ya ada kemungkinan juga tahun dua ribu sembilan belas
Apabila komitmen kita itu sudah terpenuhi semua, kita sudah mulai impor gas juga.
Dan yang masih banyak cadangan kita adalah batu bara.
Batu bara itu masih banyak cadangan juga, namun demikian juga perlu kita batasi penggunaannya.
Karena kita isu lingkungan sangat kuat dalam hal ini.
Jadi artinya kalau kita ingin mengembangkan energi panas bumi itu sebenarnya masalah-masalah tantangannya kan pertama adalah tarif.
Tarif panas bumi ini harus affordable bagi masyarakat.
Masuk ke dalam hitungan tataran.
Bila kita ingin mengajak investor.
Kemudian kedua yang masalah yang juga berat sekarang dialami adalah isu sosial.
Jadi penolakan-penolakan masyarakat di daerah-daerah itu masih sangat kuat.
Ini juga susah untuk menghindari.
Ketiga bahwa cadangan-cadangan kita itu banyak di hutan-hutan konservasi dan heritage.
Harus jelas ya dalam hal ini. Permasalahan juga.
Sehingga perlunya juga perubahan Undang-Undang 5 tentang kehutanan.
ya ini juga perlu perut permasalahan juga sehingga perut perubahan undang undang v tentang kehutanan hutan

Kalau ini bisa kita atasi semua bersama-sama.
Tentunya banyak sekali investor-investor yang berminat.
Kalau kita lihat dari financing aja.
Financing itu banyak sekali opportunity financing dari luar yang memang khusus untuk energi baru terbarukan.
Ya kan? Jadi artinya mereka memang concern terhadap lingkungan bersih, concern terhadap.
tapi biasanya masalah financing itu bukan yang terlalu crucial ya
Tapi biasanya masalah financing itu bukan yang terlalu crucial.

Apalagi Indonesia kan pasti sangat diharapkan untuk mengurangi karbon emisinya dan ini juga merupakan komitmen kita.
Kita juga punya target pada tahun 2025 itu sendiri. Cuman kan how-nya kan implementasinya untuk menjalankan jalan ke arah situ. Nah,
Untuk penggunaan itu, pemanfaatannya itu sendiri Pak Abadi, kita kan memang banyak untuk domestik, tapi banyak juga kan keperluan industri.
Dan ini semua mau tidak mau ya harus affordable.
Ini idealnya dengan pemanasan energi panas bumi ini dimanfaatkan untuk mana mana saja.
Ya, jadi artinya kalau pemanfaatan energi panas bumi itu kan selain pemanfaatan tidak langsung sebagai listrik kan juga bisa pemanfaatan langsung.
Jadi pemanfaatan langsung ini sebenarnya bisa untuk meningkatkan ekonomi daerah, masyarakat.
Pemanfaatan langsung itu bisa untuk pengering, kopi, teh dan sebagainya, ataupun untuk spa pun juga bisa lah.
Jadi artinya ini ekonomi ekonomi daerah bisa berkembang kalau memang daerahnya itu berkembang.
Tapi untuk penggunaan listrik sekarang yang paling besar.
Nah, listrik ini artinya kalau kita sudah masuk ke dalam jaringan-jaringan ini kan jadi satu, apa pun juga source-nya. Kan.
Karena kita tidak menganut multi buyers, multi sellers kan.
Semuanya masuk ke grid yang sama, kemudian di Ya, oleh.
Karena itu susah kita memilah-milah ini kan.
Jadi memang bagaimanapun juga.
Kalau kita berbicara tarif listrik yang masih single digit, kemudian dengan investasi yang 5 juta kan agak berat.
Tapi kalau misalkan double digit ya ini.
Nah, kemudian menjadi permasalahan bagi pemerintah bagaimana deltanya ini harus dipenuhi.
Kira-kira begitu kan ya.
Nah, kemarin kan bulan Agustus kalau tidak salah kan ada seminar ya, Indonesian International Geothermal Convention and Exhibition.
Ini berarti kan ada inilah ketertarikan dan untuk mendiskusikan masalah ini.
Apa kira-kira yang bisa dikesimpulkan dari hasil?
Dari convention itu memang semua pihak menyoroti tentang tarif listrik di Indonesia.
Di satu pihak memang harus affordable ya.
Di lain pihak Harus. harus feasible.
Dan ekonomiknya masuk gitu ya.
Namun demikian kita coba mulai tahun kemarin sejak itu kita coba bagaimana sih menurunkan investment cost itu kira-kira bagaimana.
Contohnya di mana mana saja?
Teknologinya kita kembangkan, ya kan?
Artinya teknologi kita kembangkan, dengan pengembangan teknologi itu kita mengharapkan artinya.
Cash flow di depan.
Jadi secara bertahap, apakah dibangun secara bertahap dan sebagainya.
Jadi kita sedang pelajari.
Tapi seberapa rumit atau seberapa canggih teknologinya?
Dan apakah perlu teknologi yang diimpor dari luar atau apa bisa dibangun di sini?
Karena itu akan sangat berpengaruh kepada.
Selama ini teknologinya masih semuanya hampir import ya.
Yang membuat sulit ya.
Kita kenyataannya memang semuanya masih import ya, karena memang saya bilang karena marketnya itu kan.
Sempit sekali ya.
Market yang jadi manufacturer di sini juga tidak tertarik untuk membangun peralatan-peralatan yang demikian aja.
Kalau kita lihat pemroduksi di dunia pun memproduksi untuk apa namanya power plant-nya juga beberapa aja.
Empat atau lima produsen manufacturers yang memproduksi itu.
Nah, kemarin kita usulkan bagaimana kalau misalkan manufacturers itu ditarik ke Indonesia untuk masuk karena opportunity-nya bisnisnya di sini cukup besar.
Artinya opportunity bisnis itu. Dan bagaimana feedbacknya?
Apakah mereka merasa bahwa
Mereka sangat positif ya.
Tetapi mereka juga tergantung lagi marketnya kan gitu, regulasinya.
Artinya PLN bener nggak ini mau beli kan kira-kira.
Ya kan? Kalau PLN nggak mau berdiri ya percuma kan? Ya kan?
Artinya PLN sendiri kan tergantung karena dia sebagai BUMN kan sesuai dengan undang-undang BUMN harus menghasilkan laba kan begitu kira-kira.
Nah, ini saling kontradiksi gitu. Iya.
Dan sementara itu kan juga ya taruhlah misalnya Pertamina dan juga mitra-mitranya, mereka mau tidak mau kan harus mengutamakan sustainabilitas dari bisnis modelnya itu.
Sendiri ini memang merupakan bisnis yang jangka panjang ya.
Dan Pak Abadi, Anda sendiri melihat Indonesia ini sekarang sudah hampir 2018, 2025, ini kan sebenarnya hanya 7 tahun. 7 tahun.
Itu kan Begitulah makanya lebih lama kita berbicara mengenai infrastrukturnya, kemudian harus membangun dan mungkin.
untuk pembangunan geotermal sendiri menguntungkan tujuh delapan tahun
Nah ini dia itu kan.
Tahun. Padahal target kita cukup ambisius 7.200 megawatt di tahun.
Sekarang kita baru 1.600, 1.700.
Masih jauh, artinya masih 5.000.
Apakah mungkin dalam waktu 8 tahun ini membangun 5.000 megawatt? Itu suatu pertanyaan yang cukup sulit untuk menjawabnya.
Tapi kalau kita lihat memang kalau kita tidak mempunyai visioner yang demikian, kita susah untuk mencapai target-target itu.
Tapi kalau terlalu ambisius dan tidak tercapai juga kan percuma kan kita.
Mengecewakan juga gitu ya.
Kalau kita bilang kan ini suatu bisnis yang heavily regulated by the government.
Artinya kalau sudah begini, artinya regulasi-regulasinya itu mesti betul-betul bisa apa istilahnya itu, bisa ditangkap oleh investor itu sehingga investor itu berminat untuk masuk.
Ya, sayang karena kita masih sangat defisit lah kalau kita bicara mengenai kebutuhan listrik yang ada di negeri ini.
Sehingga ya regulasinya itu sangat bisa memberatkan.
Kita bandingkan dengan negara-negara lain seperti di Filipina.
Ini Pak Abadi melihat bagaimana mereka mengaturnya supaya keseimbangan.
Karena Filipina kan juga mereka punya kebutuhan untuk memberikan listrik bagi masyarakat yang Ya memang.
Memang itu challenge buat kita.
Cuman kita lihat bahwa mereka tidak punya pilihan.
Kita tidak punya pilihan.
Tidak punya fossil resource, tidak punya segala macam.
Kita itu semuanya ada, masalahnya yang menjadi permasalahan itu.
Jadi tidak merasa bahwa ini harus dilakukan sekarang.
Padahal waktu terus berlalu dan target Itu artinya kita masih.
Masih happy, masih senang dengan kondisi saat ini ya.
Dengan adanya fosil, adanya minyak.
Kita masih punya 800 ribu barrel sehari.
Masih ada produksi batu bara yang 400 juta per tahun dan sebagainya.
Dan bisa ditingkatkan.
Jadi tidak ada sesuatu kegentingan untuk saat ini.
Tidak ada urgensi.
Tidak ada urgensinya.
Tapi kalau Filipina nggak mengembangkan geothermal ya nggak punya energi pilihan lain.
Sebenarnya kan salah, kita ada urgensinya.
Oleh sebab itu kita tanda tanganin.
Karena kita tahu salah satu dari emiter produsen emisi karbon terbesar adalah Indonesia.
Kita ambisius untuk mengurangi sebanyak 29 sampai.
Saya setuju itu.
Itu memang kunci kita untuk masuk adalah di sana.
COP21 adalah kunci kita untuk masuk bagaimana kita mengurangi emisi gas karbon ini.
Terutama tidak hanya dari geothermal.
Itu secara keseluruhan, makanya itu 23% ini harus kita capai.
Nah, ini pun dengan konsiderasi.
Tadi itu bahwa challenge kita rakyat bisa beli nggak?
Challenge kita kan begitu.
Artinya kalau rakyat belum bisa beli, bagaimana kita memenuhi target itu?
Ini harus kita pikir secara rasional juga. Kan.
Tapi ini bagi pemerintah prioritas kan?
Ini harus
Tapi lebih prioritas lagi adalah mementaskan misalnya kemiskinan.
Ya, kira-kira begitu.
Dan memberikan listrik yang affordable atau bisa untuk semua.
terima kasih pak abadie
terima kasih pak abadie
Memang agak sulit, tapi harusnya kita tidak perlu ya terlalu banyak menimbang-nimbang.
Kita harus terus sesuai dengan target karena mau tidak mau ya ini sudah merupakan komitmen kita.
Dan kita harus mengurangi emisi karbon ya.
Saya sepakat dan setuju itu.
Bagaimanapun juga ke depan kita harus memikirkan karena fossil fuel kita terus decline.
Dan suatu saat akan habis.
Terima kasih banyak, Pak.
Pengembangan panas bumi sebagai sumber energi terbarukan dan dimanfaatkan secara berkelanjutan.
Diharapkan dapat mengurangi ketergantungan terhadap energi fosil yang semakin berkurang.
Dengan demikian, energi panas bumi dapat menunjang ketahanan energi nasional.
Baik di masa kini maupun di masa depan.
Pemerintah memproyeksikan Indonesia akan menjadi penghasil listrik tenaga panas bumi terbesar di dunia pada tahun 2021 mendatang.
Mengalahkan Filipina dan Amerika Serikat.
Mudah-mudahan target tersebut bisa dicapai.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.